Ritual tahunan Gebyuran Bustaman kembali digelar di Kampung Bustaman, Semarang, Minggu sore.
Seusai sholat asar. Ritual ini dimulai sejak abad 18 untuk menghormati sosok
Kiai Bustaman, seorang tokoh syiar Islam dan budayawan di Semarang.
Puncak tradisi ini adalah perang air warna-warni antar warga. Sebagai simbol.
Bersih diri lahir batin dan kegembiraan menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Jika 2 tahun sebelumnya tradisi ini berlangsung terbatas, tahun ini gebyuran.
Bustaman digelar secara normal dan lebih meriah. Di akhir ritual, warga berdoa memohon pandemi.
COVID segera berlalu dan kehidupan kembali normal. Ini berbeda dari tahun-tahun.
Yang lalu, karena beberapa tahun yang lalu kita hanya bisa virtual dan tahun ini kita bisa melaksanakan.
Durian secara langsung.
Ratusan pelajar dan santri Taman Pendidikan Al-Quran di Kecamatan Rowokangkung, Lumajang,
Jawa Timur melakukan pawai ta'aruf menggunakan sepeda hias untuk menyambut datangnya bulan.
Suci Ramadan 1443 Hijriah. Ratusan pelajar dan santri ini mengelilingi beberapa desa di
Kecamatan Rowokangkung pada Minggu. Usai finish di Masjid Al-Mujahidin Rowokangkung,
Panitia Pawai Ta'aruf membagikan puluhan doorprize bagi peserta.
Untung. Tim Liputan CNN Indonesia.